Bagaimana kondisi lalu lintas jalur mudik hari ini?
Kami ajak Anda melihat pantauan kamera CCTV Kementerian Perhubungan di sini.
Kita langsung lihat bersama, saya akan klik Cileunyi.
Seperti apa? Ya, Cileunyi.
Hari ini ke arah Sumedang cukup padat di sini.
Karena banyak angkutan umum yang ngetem, biasanya mereka menunggu penumpang yang baru turun dari bus-bus.
Juga ke arah Garut, Tasik juga sudah mulai ramai.
Dan Tol Cilenyi berada di wilayah ini.
Kita lihat kepadatan mulai terlihat di sana.
Bagaimana dengan pintu tol Kanci?
Pintu tol Kanci seperti apa?
Kondisinya cukup sepi, masih sangat kondusif.
Karena memang diperkirakan puncak arus mudik terjadi hanya pada jam-jam tertentu.
Bila dilakukan sebelum Idul Fitri.
Atau dalam masa Ramadan biasanya di wilayah ini ramai setelah melakukan sahur atau nanti perjalanan malam setelah berbuka puasa.
Bagaimana dengan Terminal Bekasi?
Ini dia, padat sekali Terminal Bekasi.
Karena seperti kita ketahui hari ini adalah hari kerja terakhir sebelum Lebaran atau sebelum libur Idul Fitri.
Jadi diperkirakan banyak para pemudik yang mengambil waktu setengah hari saja.
Kemudian langsung melanjutkan perjalanan mudik.
Ke kampung halaman mereka.
Cukup padat di wilayah ini.
Ya, langsung saja saya ajak Anda mengikuti informasi selanjutnya.
Kepolisian Resor Garut melakukan rekayasa lalu lintas satu arah untuk pertama kali pada masa mudik Lebaran 2000.
Ini dilakukan untuk mengurai antrean panjang kendaraan dari arah Bandung menuju Tasikmalaya.
Lalu lintas satu arah diberlakukan di Limbangan Barat hingga Sasak Besi sepanjang 10 km.
Kendaraan dari arah Tasikmalaya ditahan di Sasak Besi.
Untuk memberi jalan bagi pengendara dari arah Bandung.
Rekayasa lalu lintas ini baru pertama kali dilakukan Polres Garut dan berlangsung selama 30 menit.
Cara ini diterapkan setelah terjadi antrean kendaraan dari arah Bandung di Limbangan hingga Nagreg.
Pengendara yang melalui jalur selatan juga diminta berhati-hati.
Selain kondisi jalan yang berkelok, naik turun, arus lalu lintas juga semakin padat.
Pengemudi harus menjaga kecepatan mereka.
Kita menggunakan situasional.
Jika mana kepadatan antrian kemacetan panjang, ya, kita melaksanakan one way.
Tapi apabila kita masih bisa melaksanakan penarikan-penarikan seperti pengaturan lalu lintas.
Kita hanya melaksanakan pengaturan lalu lintas itu sendiri, Mbak.
Osa Budi Santosa di Cibatu, Garut pada siang hari ini.
Osa, apakah efektif pemberlakuan satu jalur itu?
Ya Putri, pemberlakuan satu jalur itu cukup efektif bagi pelintas atau pengendara kendaraan.
Dari arah Bandung dan Jakarta menuju ke Jawa Tengah atau ke Tasikmalaya.
Artinya kepadatan arus lalu lintas yang mengular tadi Pak sekitar pukul 10 yang lebih dari 20 km bisa diurai.
Untuk dikurangi antriannya, kemudian dari arah sebaliknya.
Justru sedikit terjadi ketersendatan arus lalu lintas dan hal itu terjadi hingga siang ini.
Dari kedua arah yang ada di belakang saya ini adalah arah dari Bandung ataupun dari Jakarta.
Sedangkan yang ada di depan saya ini adalah dari arah Tasikmalaya atau dari Jawa Tengah.
Sejumlah bus saat ini menuju ke arah Jakarta maupun Bandung dalam keadaan kosong untuk mengambil penumpang.
Karena diperkirakan puncak kepadatan arus lalu lintas.
Terjadi pada malam hari ini hingga esok hari.
Dan saya berada di persimpangan jalan antara Bandung dan Tasikmalaya.
Serta jalan menuju ke kiri adalah menuju ke arah Garut.
Dan di persimpangan ini memang sering terjadi kemacetan arus lalu lintas.
Karena di sini hingga hari ini kegiatan warga lokal juga masih terus terjadi.
Tadi Putri, saya sempat bertemu dengan salah satu keluarga.
Yang masih mencoba untuk membeli baju baru bagi keluarganya.
Untuk bisa berlebaran pada Hari Raya Idul Fitri nanti.
Artinya warga lokal masih berkegiatan seperti biasa.
Namun arus kendaraan lalu lintas yang melintas di daerah ini naik.
Dan cukup banyak kenaikannya dibandingkan dengan situasi tadi pagi atau semalam.
Oke, baik, terima kasih.
Osa Budi Santosa dari Cibatu, Garut.